Menyebabkan kota Manado dan sekitarnya dilanda banjir.
Tentunya sistem pemilunya harus berpihak.
Masih jadi technical advisor PB Djarum.
Apalagi agennya agen ngeri kan.